Saksikan CNN Indonesia News Report di tengah suasana liburan yang mendung, yang damai, yang sangat santai.
Tapi kita di tengah suasana liburan yang sangat santai ini, kita enaknya main kuis-kuisan nih Putri.
Jadi saat menghadiri peringatan Isra Miraj di Pondok Pesantren Api Tegalrejo di Magelang, Jawa Tengah.
Presiden Joko Widodo membagi-bagikan sepeda gunung untuk para santri yang bisa menjawab pertanyaan.
Ini kuis ala presiden ya.
Namun kebanyakan para santri ini tidak bisa menjawab pertanyaan presiden.
Kira-kira sesulit apa pertanyaan presiden? Berikut liputannya.
Usai memberi sambutan dalam peringatan Isra Miraj di Pondok Pesantren Api Tegalrejo, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah, Rabu malam,
Awalnya Presiden memberikan pertanyaan untuk menyebutkan 7 dari 34 provinsi di Indonesia.
Ya, apa?
Nah, ini.
mas pak junaidah
Provinsi. Dengan sebutkan 7 saja.
Lagi. Sulawesi.
Menyebutkan.
Mendapatkan hadiah sepeda.
jawa tenggul delapan an yang mati
Pertanyaan tentang Pancasila.
Lantaran tak bisa menjawab dengan lancar, Presiden.
Dikte sila keempat Pancasila. Kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Sebetulnya ini bisa dan di luar kepala, tapi disorakin terus nih. Ya udah ambil sepeda.
Santri juga tidak bisa menjawab pertanyaan tentang nama menteri di Kabinet Kerja.
Sesi tanya jawab antara Presiden Joko Widodo dengan para santri Pondok Pesantren Api Tegalrejo ini.
Merupakan rangkaian kegiatan peringatan Isra Miraj.
Presiden dan rombongan kemudian melanjutkan perjalanan ke Gedung Agung Yogyakarta.
Sebelumnya Presiden meresmikan tiga pasar di Jawa Tengah.
Yaitu Pasar Manis Purwokerto di Banyumas, Pasar Giwang Retno di Kebumen, dan Pasar Krendetan di Purworejo.